Masih terkait komoditas, pemerintah kembali mewajibkan pedagang menjual beras medium.
Sesuai dengan ketentuan harga eceran tertinggi HET Rp9.450 per kilogram.
Namun faktanya, pedagang beras tidak sepenuhnya menerapkan ketentuan tersebut.
Karena konsumen lebih menyukai beras berkualitas premium.
sebenarnya harga eceran tertinggi sudah berlaku sejak september dua ribu tujuh belas
Beras jenis medium sesuai dengan ketentuan harga eceran tertinggi mulai Rp9.450 per kilogram.

Sebenarnya harga eceran tertinggi sudah berlaku sejak September 2017.
Yakni beras medium Rp9.450 dan beras premium Rp12.800 per kilogram.
Namun faktanya, di Pasar Jaya Jakarta Selatan masih ada pedagang yang tidak mengetahui aturan tersebut.

jadi beras ini sudah berlaku rp empat belas per kilogram beliternya rp dua belas
Sementara itu, konsumen yang tidak mengetahui adanya ketentuan harga eceran tertinggi mengaku
Membeli beras berkualitas bagus dengan harga yang masih sesuai dengan anggaran belanja rumah tangga.
Kalau saya milih beras harganya standar.
Aja pas di kantong terus enak yang agak bulat.
Tadi harganya berapa tuh, Mbak?
Itu saya ngambil yang literan, 1 liter kena.
Sekilonya berarti berapa? 13.000.
Ya, saya ngepas di kantong aja.
Saat ketentuan ini diberlakukan pada September 2017.
Pemerintah pernah mengancam pencabutan izin usaha.
Bagi pedagang yang tidak menerapkan ketentuan harga eceran tertinggi beras.
Desyari Tonang, Jakarta.